Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo melakukan peninjauan terhadap ketersediaan daging nasional menjelang Ramadan hingga Lebaran.
Mentan memastikan bahwa ketersediaan daging periode April hingga Mei 2021 aman. Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo mengunjungi salah satu gerai penjualan daging di Kota Depok, Jawa Barat, Senin petang. Dalam kunjungan ini, Mentan Syahrul Yasin Limpo memantau gudang penyimpanan daging di gerai ini. Selain mengecek
Syahrul menegaskan bahwa stok pangan nasional aman, terutama selama Ramadan hingga Lebaran.
Syahrul akan melakukan operasi pasar dan menjaga pasokan daging dari daerah lain.
Harga itu selalu yang antara supply and demand kan.
Dan saya akan kerjasama dengan Menteri Perdagangan selalu untuk mendekatkan, salah satu alternatif adalah mendekatkan produksi kepada pasar.
Salah satunya begitu.
Kalau memang masih terjadi loncatan-loncatan, tentu operasi pasar akan kita lakukan.
Tapi sepanjang dinamikanya dalam range yang tetap terkendali berapa persen dan lain-lain itu tentu ada di setiap daerah menentukan itu.
Maka kita dalam posisi yang tentu mempersiapkan stok-stok yang ada gitu.
Menurut Menteri Pertanian, kebutuhan daging nasional secara normal sekitar 56,6 ribu ton.
Selama puasa dan Lebaran, kebutuhan diperkirakan mencapai 76 ribu ton.
Saat ini stok yang ada 188 ribu ekor sapi siap potong untuk bulan April.
Fahmi Febrian, Depok, Jawa Barat.